Jelang pemilihan kepala daerah ibu kota putaran kedua.
Sejumlah partai politik mulai mendeklarasikan dukungan mereka.
Partai Amanat Nasional Rabu ini resmi menyatakan dukungan kepada pasangan Anies dan Sandi.
Maka hanya Partai Kebangkitan Bangsa yang belum menentukan sikap.
Sebulan menjelang kontestasi Pilkada DKI Jakarta putaran kedua,
Sejumlah partai mulai berani unjuk dukungan.
Setelah Partai Demokrat resmi menyatakan non-blok dan menyerahkan pilihan kepada pendukungnya.
Kini giliran PAN mendeklarasikan dukungan.
Sesuai dengan prediksi, PAN resmi menjatuhkan pilihan politik kepada pasangan Anies Sandi.
DPP PAN telah bermusyawarah dengan ormas partai serta basis pendukungnya.
Dan menyatakan mendukung Anies Sandi.
PAN menginginkan pemimpin yang dapat menjaga persatuan di DKI Jakarta.
Ini punya pemimpin yang membawa kemajuan.
Yang bisa membawa Jakarta menjadi ibu kota yang maju di dunia.
Pemimpin yang membawa kesejukan, kedamaian, dan mempersatukan.
Sehingga orang fokus untuk mengembangkan ekonominya.
Saling mengembangkan nilai-nilai luhur keindonesiaan kita.
Nah, itu jatuh kepada Anies Sandi.
Itulah kami respon, ya, semua minta itu.
Nanti kami akan menyatakan Dewan Pimpinan Pusat jam 2.
Pernyataan dukungan terhadap Anies Sandi.
Kini tinggal PKB yang belum menentukan sikap politik.
DPP PKB lagi-lagi menyerahkan keputusan kepada Dewan Perwakilan Wilayah.
Kalau soal pilkada.
DPP berpandangan bahwa.
Kewenangan tentang Gubernur DKI itu ada di DPW.
Jadi kita serahkan segalanya kepada DPW.
Mereka yang lebih tahu.
Yang berinteraksi sama masyarakat.
Yang berinteraksi sama calon.
Jadi sepenuhnya DPP memberikan kewenangan kepada DPW DKI.
Jadi kalau DPW mendukung Anies Sandi seperti

DPP juga tidak masalah.
Tidak ada masalah.
Pokoknya apa pun keputusan DPW.
Itulah yang menjadi keputusan kita semua.
Pilkada DKI putaran kedua akan digelar pada 19 April mendatang.
Kedua pasangan calon kini berlomba.
Mendulang suara pemilih untuk meraih kursi DKI.
Rifana Pratiwi, CNN Indonesia.